Polres Kediri akhirnya menetapkan NJ, pemilik anjing pitbull yang menyerang pencari kayu bakar hingga tewas sebagai tersangka.
Dalam pemeriksaan diketahui NJ lalai tidak mengikat anjingnya.
Sementara menurut pemerhati satwa, memelihara anjing pitbull butuh perlakuan khusus karena sifatnya yang agresif. Usai mendatangkan tim ahli serta keterangan beberapa saksi mata, Satuan Reskrim Polres Kediri akhirnya menetapkan NJ pemilik anjing Pitbull sebagai tersangka utama atas meninggalnya Sarju, tetangganya sendiri, warga desa Purworejo, Kandat, Kabupaten Kediri. Dalam kasus ini, polisi
Yang menyebabkan orang lain meninggal dunia dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara. NJ dianggap lalai karena memelihara hewan buas tanpa pengawasan.
Semestinya tersangka mengikat anjing jenis pitbull dan bukan melepaskan secara liar.
Yang akhirnya menyerang korban hingga terluka parah dan meninggal dunia. Pada saat itu memang yang bersangkutan lupa.
Kasus ini sendiri mendapat perhatian khusus salah satu pemerhati satwa.
Selama ini, masyarakat yang memelihara anjing pitbull sebagai penjaga tidak semuanya mengetahui karakter anjing jenis ini.
Padahal anjing pitbull memiliki karakter yang tangguh sehingga biasa diperuntukkan untuk berburu.
Karakternya yang begitu kuat membuat sifat anjing pitbull cenderung menjadi penyerang, sekalipun anjing ini dilatih dan terbiasa dengan manusia.
Agresivitas anjing ini dapat keluar saat ia merasa terancam.
Agresivitas anjing tersebut terkadang sulit terdeteksi. Maka siapa saja harus tetap waspada dan memproteksi diri. Kalau watak sifat dasarnya anjing ini sudah memang attack untuk menyerang, itu sudah menjadi karakternya. Sejinak-jinak dia.
Seperti diberitakan sebelumnya, seorang pencari kayu bakar di Kabupaten Kediri tewas secara mengenaskan setelah diserang dua anjing berjenis pitbull penjaga peternakan ayam.
Korban meninggal saat perjalanan menuju rumah sakit lantaran kehabisan darah akibat luka gigitan yang parah.